Terima kasih Anda masih bersama kami.
Salah satu sampah yang paling mudah kita temukan adalah sampah plastik botol air kemasan.
Berbekal kreativitas dan inovasi, seorang ibu rumah tangga di Kabupaten Bandung.
Menyulapnya menjadi benda cantik yang bernilai ekonomi tinggi.
Usaha gigihnya menghasilkan omset mencapai puluhan juta rupiah setiap bulannya. Ingin punya rumah cantik dengan hiasan
jika Anda tahu triknya. Modal utamanya cukup kemauan dan botol plastik bekas. Ya gara-garanya saya minum itu kan, minum apa, air mineral itu ya. Jadi banyak bekasnya, jadi dibuang kan sayang gitu kan.
Nah, terus banyak juga, ya udah akhirnya ya coba-coba dibikin diolah kayak gitu.
Pertama dibikin bunga. Terus teman-teman lihat.
Ya udah pada teman pada suka, nah terus temen-temennya pada suka.
Ya akhirnya ya udah bikin gitu kan dari situ.
Ya bikin deh sampai sekarang.
Seorang ibu rumah tangga di Kabupaten Bandung ini sudah cukup sukses.
Meraup untung dari limbah botol plastik.
Dari botol plastik bekas yang ia kumpulkan,
Bisa disulap menjadi cermin, hiasan dinding, vas bunga, hingga peralatan lainnya.
Untuk membuatnya, gunting botol jadi dua bagian.
Lalu potong kecil-kecil berbentuk segi empat.
Kemudian potong membulat seperti ini.
Membuat karya seni sebenarnya tak sulit.
Dan ketelitian menjadi salah satu kunci utamanya.
Sekarang, gunakan lilin untuk membakar setiap sisinya hingga membentuk cekungan.
Awalnya tadi lirik, tapi sekarang setelah melewati proses yang ternyata cukup mudah,
Ini menjadi barang yang unik dan bernilai.
tuh lihat sekarang seperti akrilik awalnya seperti ini

Lanjutkan tempel plastik satu persatu di setiap sisi.
Biar semakin cantik dan menarik, beri warna sesuai selera.
Kalau sudah jadi begini, botol yang biasanya hanya teronggok di tempat sampah,
Kini bisa jadi pemasukan.
Karya seninya dijual mulai dari Rp65.000 hingga ratusan ribu rupiah.
Karena pasarannya sudah mulai menjangkau luar Pulau Jawa.
Omsetnya bisa mencapai lebih dari 10 juta rupiah per bulan. Dian Permatasari, Kabupaten Bandung.